Ya, PSBB transisi memberi angin segar bagi pelaku bisnis di mal.
Lantas seperti apa dampak PSBB transisi bagi aktivitas ekonomi termasuk juga bagi pedagang kaki lima?
Kita akan terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Nur Aspasya.
Sisi pemantauan Anda, bagaimana geliat perekonomian yang kembali berjalan di masa PSBB transisi ini?
Termasuk juga mereka yang berjualan di sepanjang kaki lima.
Ya, selamat sore Aldi.
Memasuki hari ketiga PSBB transisi di DKI Jakarta berdasarkan Peraturan Gubernur Nomor 101 Tahun 2020.
Yang resmi dilakukan pada Senin kemarin.
Saya akan mengajak Anda untuk melihat bagaimana situasi di kawasan Melawai, Blok M, Jakarta Selatan.
Sebenarnya bisa kita lihat tidak terlalu banyak aktivitas ataupun keramaian yang sedianya pada PSBB.
4 minggu sebelumnya sangat ramai di kawasan ini.
Tapi kami masih menunggu sebenarnya apakah kemungkinan aktivitas tersebut, keramaian ini bisa dimulai.
Sejak malam hari nanti begitu.
Tapi sedikit kemudian Aldi, tadi kami sempat berkeliling juga di Jakarta.
Baik itu dari kawasan Jakarta Pusat hingga Jakarta Selatan.
Tadi kami sempat mengelilingi kawasan Jakarta sendiri, tapi kemudian tidak terlalu tampak banyak keramaian.
Kami juga sempat berbincang dengan para pedagang yang memang tidak mau diwawancara.
Tapi mereka mengatakan bahwa mereka sendiri cukup antusias begitu untuk melihat apakah ada pengunjung yang datang.
Karena ini merupakan hari ketiga PSBB transisi di
Dibuka kembali, walaupun tadi juga ada sebagian pedagang yang juga tidak mengetahui apakah PSBB transisi tersebut sudah dimulai atau baru saja dimulai.
Tapi kemudian bisa dilihat sebagaimana Pemprov mengklaim bahwa dalam 4 minggu terakhir ada terjadi penurunan atau landainya kasus dengan dibarengin dengan ada keberhasilan dari PSBB pengetatan selama 4 minggu.
Ditambah dengan adanya penambahan 67 RS rujukan yang sebelumnya 67 dan sekarang menjadi
Adanya keseimbangan penambahan fasilitas.
Tenaga medis, serta juga adanya kedisiplinan masyarakat untuk tetap melakukan 3M.
Ini yang menjadi latar belakang kenapa Pemprov DKI Jakarta kembali memperlakukan PSBB transisi.
Tapi yang masih menjadi catatan, walaupun kemudian saat ini sudah masuk ke PSBB transisi, kami juga masih tidak sedikit begitu menemui ada pedagang ataupun pengunjung yang juga kadang lalai atau tidak menggunakan masker pada saat mengunjungi tempat-tempat ramai.
Kendati hal tersebut masih tetap dihimbau melalui spanduk-spanduk yang kami temukan di kawasan ini.
Baik, Sisi, semoga geliat ekonomi yang kembali berjalan di Jakarta ini juga seiring dengan peningkatan kepatuhan masyarakat terkait dengan protokol kesehatan.
Terima kasih Nur Aspasya melaporkan dari Jakarta Selatan.